Kepala Pusat Penerangan Kapuspen TNI Laksda Julius Wijoyono menjelaskan kelompok kriminal bersenjata atau KKB di wilayah Mugimam, Kabupaten Nduga, Papua Pegunungan telah melakukan penyerangan dan telah gugur satu prajurit TNI.
Mengenai kondisi personel TNI lainnya usai serangan KKB belum bisa dikontak karena cuaca di lokasi yang tak menentu.
Panglima TNI turut berduka cita atas gugurnya prajurit terbaik TNI atas nama Pratu Miftahul Arifin yang meninggal, yang gugur pada tanggal 15 April 2023 pukul 16.30 waktu Indonesia bagian Timur.
Menindaklanjuti kesimpangsiuran.
Informasi yang beredar di media sosial sejak kemarin, saya menyarankan kepada segenap awak media untuk berkenan merujuk pada informasi yang disampaikan melalui jalur Mabes TNI.
Penyebaran informasi yang keliru akan berdampak pada tingkat keberhasilan operasi di lapangan.
TNI sebagai patriot NKRI.
Tidak pernah mundur sejengkal pun untuk menjaga kedaulatan wilayah RI, dan itu masih konsisten dilaksanakan di Papua.
Panglima TNI dengan tegas menyampaikan untuk ambil tindakan, jangan ragu-ragu.
Adapun kondisi prajurit yang lainnya saat ini masih ada di beberapa lokasi. Kami kesulitan untuk menghubungi karena kondisi cuaca yang tidak menentu.
Untuk itu Panglima TNI secara terus-menerus memerintahkan untuk melakukan pencarian dan bantuan tembak, bantuan tempur dengan kekuatan maksimal.